Aksi koboi jalanan di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan viral di media sosial.
Diduga aksi penodongan pistol kepada pengendara lain dipicu akibat cekcok karena bersenggolan antar kendaraan.
Dalam rekaman video yang beredar di media sosial, terlihat dua pengendara kendaraan roda 4 terlibat cekcok di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Sebelumnya, kedua pengendara tersebut juga melakukan aksi saling kejar di Jalan Mampang Prapatan hingga akhirnya pria yang menggunakan sedan putih menodongkan pistol ke arah pengendara lain.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan karena dua kendaraan yang berseteru sempat berhenti.
Lah gitu, entah siapa yang salah-salah, padahal ya kalau emang secara itu mah ya tinggal diberesin.
Panjang kan ke belakang, cuman adu argumen aja sampai ngejar lampu merah. Sana lampu merah apa, Bang? Pasar. Iya, Buncit 5. Itu kejar-kejaran terus.
Setelah melakukan penyelidikan dari rekaman CCTV dan memeriksa sejumlah saksi, polisi menangkap pelaku aksi koboi di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Selain menangkap pelaku, dari hasil penggeledahan di rumahnya, polisi juga menyita.
Serta satu pistol airsoft gun yang diduga digunakan untuk menodong pengendara lain.
Serta korek api berbentuk pistol dan dua proyektil peluru tajam.
Dari hasil pemeriksaan sementara, pelaku mengaku kesal ketika kendaraannya bersenggolan dengan pengendara lain.
Cekcok antara dua kendaraan, satu berjenis Toyota Etios warna putih.
Kemudian satu berjenis.
Toyota Kijang Grand untuk nomor polisi kendaraan.
Kami dapat identifikasi, kemudian tim Opsnal Polsek Mampang, tim Reskrim langsung melakukan pengejaran.